Aduh, udah jam berapa?
Ini ya, mana lagi nih baju yang mau dipakai.
Kemarin udah dicuci, udah disetrika.
Udah saya kasih tahu juga taruh di mana.
Kok nggak ada-ada?
Ya Allah, di mana sih?
Kebiasaan deh nih.
Perasaan udah taruh di laci.
Udah buru-buru banget nih.
Gak sesuai dress code gak sih?
Ya ampun pemirsa.
Punya masalah yang sama gak sih kayak saya ya?
Kayaknya tiap hari mau pergi ada.
Aja yang susah ditemuin, apalagi kalau buru-buru kayak gini.
Baju kelihatannya udah banyak.
Tapi kayaknya itu-itu lagi yang dipakai.
Udah berantakan banget ya.
Lemari saya ini ya, udah segala macam.
Ada kayaknya saya butuh bantuan teman saya.
Jadi nanti sebelum jalan sama dia,
Kita rapi-rapi dulu deh pemirsa ya.
Juandri, kamu di mana?
Udah sampai mana?
Oh iya, ini lagi udah mau jalan.
Jadi gini, sebelum jalan-jalan,
Bantuin aku dong nih rapi-rapi lemari ya.
Aku menuju ke sana ya.
Sip, ditungguin ya.
Rapi-rapih deh nih semua nih ya.
sampai jumpa lagi
Joan.
Andri.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ayo.
Aduh, aku butuh bantuan banget nih.
Iya, boleh.
Berantakan loh lemari pakaian.
Aku tadi jangan shock ya.
Aku tuh sampai pusing gitu loh ini.
Barang-barangnya pada di mana aja.
Nggak tahu lagi.
Tenang-tenang, pokoknya ditenangin dulu pikirannya.
Nanti.
Aku bantu, aku lihat dulu.
Tapi sebelumnya aku mau greeting dulu.
Menyampaikan salam juga buat ruangannya nanti.
Supaya auranya positif.
Kita meditasi dulu ya, meditasi singkat. Oke, boleh.
Nanti aku minta Darren untuk ikut instruksi dari aku.
Dan hembuskan sebanyak 2 kali.
Kalau kita nggak punya alat ini mungkin cukup hembus nafas saja.
Iya, lebih tenang dikit ya.
Lebih tenang sedikit.
Mau lihat langsung kekacauan yang terjadi.
Kita lihat di sini, di sini.
Level keberantakannya berapa nih?
Jadi kita butuh bantuan gak nih?
Atau cukup berdua aja beresin ini semua?
Ini biar prosesnya lebih cepat.
Aku butuh bala bantuan nih dari tim aku.
Jadi kita mulai dari mana nih? Iya.
Jadi kita keluarin semua kali ya?
Betul, kita keluarin dulu barangnya semua.
Ini kayaknya banyak yang udah sebetulnya nggak saya pakai sih.
Sekarang kita masuk ke proses sorting.
Jadi kita proses sorting atau discarding dulu.
Jadi kita akan pilih-pilih baju ini apakah masih sering dipakai.
Atau kapan misalnya terakhir kali dipakai gitu ya.
Udah lama ternyata nggak dipakai, mungkin bisa didonasikan seperti itu.
Dan caranya juga bisa juga dengan cara dipegang.
Spark joy nggak sih bajunya gitu.
Masih memancarkan kebahagiaan.
Kayaknya semuanya masih memancarkan kebahagiaan.
Ini kaosnya sih warnanya udah berapa kali cuci.
Tapi kan ini kenang-kenangan saya dari teman saya.
Kalau di kategori KonMari Method.
Untuk sentimental item.
Jadi kalau misalnya kita lagi pilih-pilih seperti ini.
Ketemu ada yang sentimental item disisihkan dulu.
Karena ini masuk kategori terakhir dan agak sulit untuk memutuskan.
Apakah harus disimpan atau tidaknya.
Kita udah punya 3 kantong di sini. Oh.
Ada yang di keep, di donate atau di apa namanya dibuang gitu ya.
Oke, dipilih ya.
Ini momen yang paling sulit sih ya.
Pasti pemirsa juga gitu deh.
Kayak semua pengen disimpan.
Setelah disorting nih, PR selanjutnya kan melipat ya.
Ini gimana caranya nih biar irit tempat, bisa gak sih?
Nah, kalau cara melipat metode Marie Kondo itu caranya.
Sudah dibuka seperti ini.
Tarik dulu dari leher ke bawah.
Nah, gitu ya.
Terus kemudian baru ditekuk.
Jadi tidak terlalu lebar gitu.
Sampai sini ditinggalkan gap sedikit.
Di tengah, tekuk lagi.
Nah, jadi rapih.
Ini nanti bisa berdiri.
Oh, itu dia yang bikin bedanya ya.
Kita sekarang coba belajar lipat celana.
Basicnya hampir sama.
Tarik dari bawah ke atas.
Tinggalkan juga gap sedikit.
Oh, tinggalkan gap ya, lagi-lagi.
Nah, nanti tekuknya atau cara melipatnya berapa kali itu.
Disesuaikan dengan tempat penyimpanannya.
KonMari Method juga mengajarkan.
Jadi dengan sentuhan itu lebih.
Lekat hubungan kita, jadi tahu gitu.
Ya, nanti diberikan nama. Bawa, kita masukin ya.
Itu tinggal ditaruh, kelihatan.
Ini isinya apa ya gitu.
Nah, ini dia pemirsa yang saya cari dari tadi.
Aduh, akhirnya ketemu deh.
Jadi deh saya ketemu sama teman-teman saya.
Sesuai dengan dress code-nya kan, warna pink.
Jadi yang paling penting adalah memang
Anda membutuhkan untuk meluangkan waktu.
Supaya bisa beres-beres ya kan.
Bukan cuma barang-barang yang Anda butuhkan.
Mudah untuk ditemui ya.
Tapi juga hatinya itu lebih bahagia.
Lebih happy banget deh pokoknya.
Kalau misalnya melihat semua ini rapi.
Jadi langsung aja ya.
Lakukan apa-apa saja yang tadi sudah saya kerjakan.
Bersama dengan Juandri.
Ketemu lagi di Morning Tips berikutnya.
Saya mau ganti baju dulu ya.
Mana sepatunya?